Pelatih Timnas U22 Indra Sjafri akan menyebutkan target yang akan dicapai di Piala AFF U22.
Setelah anak-anak asuhnya menjalani beberapa pertandingan uji coba yang telah dijadwalkan.
Selain harus memiliki kemampuan teknis yang baik,
Para pemain juga akan menjalani psikotes dan tes intelijensia sebagai bagian dari proses seleksi.
Saat ini Indra Syafri telah memanggil 38 nama yang akan menjalani proses seleksi Timnas U22.
Dari 38 nama tersebut, beberapa pemain yang berumput di luar negeri seperti Ezra Walian,
Saddil Ramdani dan Egy Maulana Vikri masih belum dapat bergabung.
Sistem promosi dan degradasi akan dilakukan dalam proses seleksi Timnas U22.
Beberapa nama di luar pemain yang saat ini tengah mengikuti seleksi juga telah dipantau oleh tim pelatih.
Dari Borneo kalau ada kiper Nadeo dan juga ada Jayus ya.
Yang dari holdingnya.
Arema dan satu lagi dari Sugeng Roni kalau nggak salah dari Pestira.
Dan juga saya lagi menginput beberapa informasi dari teman-teman pelatih yang ada di klub-klub masing-masing.
Salah satu pemain yang baru pertama kali dipanggil mengikuti seleksi adalah pemain Persik Kediri, Septian Satria Bagaskara.
Pencetak gol terbanyak di Liga 3 ini akan bersaing memperebutkan tempat utama.
Dengan striker Indonesia lainnya yang bermain di Liga 1.
Liga 2, dan Liga Luar Negeri.
Kalau lini depan ketat ya, Mas.
Ketat terus keras.
Dan kan di striker U22 ini kan udah pernah ke timnas semua.
Jadi ya bersaing secara sehat aja.
Sebelum tampil di Piala AFF U22 di Kamboja pada Februari mendatang,
Timnas U22 dijadwalkan menjalani satu kali uji coba internasional dan tiga kali uji coba dengan tim lokal.
timnas u dua puluh dua dijadwalkan menjalani satu kali uji coba internasional dan tiga kali uji coba dengan tim lokal

Juga dipersiapkan tampil di kualifikasi Piala AFC U23 dan SEA Games 2019 di Filipina.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.